Setelah dilakukan pendataan, kerusakan kotak suara terbuat dari kardus akibat hujan di gudang KPUD Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada beberapa hari lalu.
Hingga Rabu siang sudah mencapai 2.298 kotak suara.
KPUD pun sudah mengajukan pergantian kotak suara tersebut dan tengah mencari gudang yang dianggap lebih aman.
Hingga Rabu siang, kerusakan kotak suara yang terbuat dari kardus di gudang KPUD Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Tercatat oleh pihak KPUD Cirebon sudah mencapai 2.298 kotak suara.
Kerusakan disebabkan hujan lebat pada beberapa hari lalu, sehingga air merembes dan masuk ke gudang KPUD.
Akibatnya, kotak suara ini basah hingga mengalami kerusakan.
Dengan adanya kerusakan kotak suara ini, pihak KPUD Kabupaten Cirebon mengajukan untuk pergantian kotak suara yang baru ke pihak KPU Pusat.
Dan diharapkan bisa segera diganti dengan yang baru.
Pihak KPU pun mencari gudang pengganti yang dianggap lebih aman.
Kotak suara yang selamat kini dipindahkan ke gudang sementara.
Sampai KPU mendapatkan gudang baru yang lebih layak untuk menyimpan logistik KPUD Cirebon.
Itu.

Dari hari Selasa kemarin sudah fix, bahkan dari Senin itu sudah fix di angka 2.298 kotak.
Ini akan segera kita proses, sudah diajukan ke KPU RI untuk dilakukan pergantian.
Jadi sudah angkanya tidak akan bertambah lagi.
Sebelumnya, kerusakan ribuan kotak suara yang ada di gudang KPUD Cirebon ini terjadi pada Sabtu lalu saat hujan lebat mengguyur wilayah Cirebon.
Hal ini mengakibatkan air hujan.
Merembes dan masuk ke dalam gudang KPUD dan membasahi dan merusak kotak suara. Jerry Komara.